Dede Suryaningsih tengah dilanda rasa cemas.
Anaknya Ridho Zakaria yang genap berusia 15 tahun.
Berencana mendaftarkan diri ke SMA negeri melalui jalur zonasi.
Namun, sejak diberitakan jalur zonasi akan memprioritaskan
Usia calon peserta didik yang lebih tua.
Warga Kelurahan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan ini protes.
Pertimbangan usia dalam jalur zonasi pada PPDB DKI Jakarta tahun ini.
Dianggap tak adil karena anaknya memiliki potensi akademik yang baik.
Dengan rata-rata nilai rapor 89 ketika dinyatakan lulus SMP.
Harapan saya semoga itu dihapus.
Saya minta anak saya yang berprestasi bisa masuk.
Saya nggak mau sistem itu.
Saya nggak suka sistem itu.
Saya takut anak saya yang masuk.
Tolong deh pemerintah pikirkan itu.
Sangat tidak adil.
Sementara yang afirmasi, mereka sudah punya jalur sendiri.
Sedang kita zonasi hanya 40%.
Sedikit sekali peluangnya, daya tampungnya sedikit, tidak banyak.
Saya tidak suka dengan sistem ini.
Cemasnya para orang tua calon murid bukan tanpa alasan.
Selain harus bersaing karena persoalan jarak tempat tinggal dan sekolah,
Pada jalur zonasi.
Kini usia anak-anak mereka menjadi pertimbangan untuk dapat diterima.
Di sekolah negeri.
Apalagi, kuota sekolah menerima calon murid untuk jalur zonasi.
Di wilayah DKI Jakarta tidak banyak.
Kuota jalur zonasi dalam PPDB DKI Jakarta tahun ini dialokasikan 40%.
Kuota ini lebih rendah bila dibandingkan kuota jalur zonasi sebesar 50%.
Yang diamanatkan oleh pemerintah pusat.
melalui peraturan menteri pendidikan dan kebudayaan nomor empat puluh empat tahun dua ribu sembilan belas
ketika anak anak mereka tidak bisa berjalan
belas.
Sebelumnya, ratusan orang tua murid menggelar aksi demonstrasi.
Di halaman Gedung Balai Kota DKI Jakarta pada Selasa pagi.
Mereka meminta agar pemerintah provinsi menghapus kebijakan syarat usia dalam jalur zonasi.
Jalur zonasi memperhitungkan jarak tempat tinggal dan sekolah.